Namun semuanya menggunakan bahan baku yang sama, yaitu pasir kuarsa.
Ya kan? Iya, di Meteor selalu.
Untuk membina supporter ini secara serius.